Tadi kami menemukan Ardi tengah ada jalan dalam keadaan pingsan.
Tapi kami sekarang sudah membawanya ke dalam.
Ibu Fatima ada di dalam.
Tapi Saskia sepertinya nggak ada itu.
Kami nggak lihat.
Ardi gak apa-apa kan?
Mereka semua membawa Saskia.
Orang-orang itu bertopeng.
Semuanya bertopeng, tapi rasanya ibu tahu siapa mereka.
Saya tidak melihat wajah mereka.
Padahal Pak Dokter,
Saskia sudah memperingatkan pada kita kalau mereka itu akan membalas.
Ibu takut kalau Saskia diapa-apakan.
Nak. Enggak, Bu.
Ibu tenang aja, nggak usah khawatir.
Mereka pasti nggak akan berani macam-macam sama Saskia.
Itu cuma trik mereka aja, Bu.
Ibu tenang aja.
Kalau gitu saya pergi sekarang.
Saya susul Adit dulu ya, Bu.
Ardi, kamu kasihan sekali sih, Nak.
Sudah yuk, kita siapin air panas saja.
Buat ngompresi Ardi supaya cepet siuman.
Mereka anak buah Bang Joko.
Bawa dia, cepat.
Memang benar, Den.
Kamu memang cantik, sayang.
Biar kita pandangi kecantikan wajah kamu dulu.
Wajah ini akan mendatangkan banyak uang buat kita.
Kami ingin bertemu dengan salah satu tamu di sini, Bapak Imam.
Apa Pak Irman sudah mengundang Bapak?
Sebenarnya Pak Imam mengundang.
Kami untuk minum kopi bersama, Mbak.
Tapi sepertinya tidak mungkin, Pak.
Karena Pak Iman sedang rapat dengan klien penting.
Pak, maaf Pak.
Selamat malam. Ada yang bisa saya bantu?
Ya, saya ingin bertemu dengan Bapak Imam.
Anda sudah punya janji?
Oh maaf Pak, kalau begitu Bapak tidak bisa.
Saya cuma ingin ketemu sama
Pak, tenang, Pak. Pak, tenang, Pak.
Bapak tolong keluar sebelum saya laporkan Bapak ke security.
Silakan, panggil security.
Jadi menurut Anda, apa kendalanya?
Ngapain lu ke sini?
Saya ingin ketemu dengan Bapak Imam.
Ada perlu apa?
Bapak-bapak, maaf. Sebentar saya tinggal.
Tapi dia mau bikin onar di sini, Bos.
Saya bilang lepaskan mereka.
Kita pernah bertemu sebelumnya, kan?
Ah, saya belum pernah berkenalan dengan Anda.
Kamu sembunyikan di mana dia?
Jangan pura-pura.
Tolong jangan berputar-putar.
Saya tidak pernah berputar-putar.
Biar saya saja yang bicara dengan dia, Dit.
Demi Allah, Pak.
Tolong katakan saja di mana Saskia berada, Pak, itu aja, Pak.
Ada apa dengan Saskia?
Hentikan kepura-puraan Bapak, Pak.
Kita berdua sudah tahu, Pak, Bapak yang telah menculik Saskia, Pak.
Diculik siapa?
Anda memang hebat, Bapak Imam.
Acting Anda mengalahkan artis-artis papan atas.
Tapi sayang, kami sudah tahu semuanya.
Jangan pernah berani bicara seperti itu sama saya.
Saya dari tadi mengalah hanya demi Saskia.
Jangan sebut-sebut nama dia.
Di mana dia?
Tunggu, Dit.
Saya tahu di mana Saskia berada, Bu.
Barusan saya dapat telepon dari Fandi.
Kita harus segera pergi.
Ya.
Bagaimana kalau
Ayo Dit, sebelum terlambat.
Kita terus.
Lain waktu. Siapa ini?
Kenapa nggak ada nomornya?
Halo Pak Imam, selamat malam.
Dengan siapa ini?
Apa kita saling kenal?
apa kita saling kenal
Mungkin iya, mungkin juga.
Tidak.
Ibu saya pasti.
Sakit.
Eh, biarkan saja ibumu mati.
Pak Imam, apakah Anda mengenal seseorang yang bernama Saskia?
Kita adalah orang yang menculik Saskia.
Untuk apa kalian menculik Saskia?
Karena dia orang yang Anda sangat cintai.
Dan kita tidak suka melihat Anda bahagia.
Anda tidak ingin lihat saya bahagia.
Apa yang akan kalian lakukan?
Mungkin kita akan bunuh dia.
Eh, dengar ya.
Jangan coba-coba menyentuh dia.
Dan kalian akan membayar dengan nyawa kalian sendiri.
Pak Imam, mungkin kita bisa buat suatu kesepakatan.
Berapa yang kalian minta? Akan saya bayar.
Saya suka dengan cara Anda.
Brengsek, apa-apaan ini?
Iya, iya. Iya, bos, bos. Ada apa? Cepat periksa listriknya.
Sikringnya di mana?
Di luar.
Nih.
ya jadi dia

kau faktor ap putin
jumpat nahan diri ini tak udah
Udah periksa listriknya?
Sebentar, Bos. Cepat periksa.
Eh, diam kamu!
Gelap sekali tempat ini.
Saya juga heran.
Tapi dia bilang dia bakal menunggu kita di sini.
Eh, jangan gerak.
Ini saudara saya, Fandi.
Kenapa di sini gelap sekali?
Listriknya gua matiin.
Sekarang kesempatan kita buat masuk.
Sebelum mereka keluar.
Nyalain listrik lagi.
Tapi kenapa kamu begitu yakin dia ada di dalam, Far?
Gua nyampe sini ikut mobil mereka juga.
Ya gua tahu lah.
Goblok.